Kita harus balas dendam mereka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa ini?
Ah, gini Pak Ustadz. Ah, kita nih bertiga nih mau balas dendam sama anak kampung itu yang udah malekin kita.
Pak Ustadz. Ya kan, Lukman? Bener tuh. Astagfirullahaladzim. Anak-anakku sekalian yang Ustadz sayangi, agama.
Islam melarang umatnya memiliki sifat pendendam. Kenapa? Kamu lagi belajar sih. Lihat belakang aman, depan.
Waduh, kalau dilihat dari bentuk badannya mah enggak salah lagi, enggak salah lagi, udah pasti dia. Tapi ngomong-ngomong.
Itu bocah ngapa jadi senyum-senyum gitu ya? Senyum lagi kesel begitu, lagi kayak sedih begitu. Oh.
Iya ya. Tapi anak-anak nakal yang dibilang sama Indra mana ya? Kok nggak ada siapa-siapa, cuma dia doang.
Sendirian? Mendingan kita paranin aja, kita tanyain. Ah, itu baru bener.
Sobri. Ustadz Musa. Oh, iya, ini Ustadz Musa yang mulia dasantun. Emang kamu pikir siapa?
Justin Bieber ya? Bukan. Siapa? Pade. Iyalah. Jauh amat beda Ustaz Musa sama Pade.
Aja. Kamu ngapain di sini? Terus anak-anak kecil yang ganggu kamu yang kata Indra mana? Udah pergi.
Ada gunanya. Buktinya tadi saya ngelawan mereka aja kalah. Kan mungkin dia mau belajar.
Bikin kue kali. Buat ngapain? Hah? Mau lawan anak nakal itu lemparin pakai kue bolu gitu? Ya kali. Ah.
Pak Srikiti. Udah Sobri, kamu yang sabar aja ya.
Belajar ilmu silat itu nggak langsung bisa, perlu proses.
Kamu harus sabar jadi anak, sebab orang sabar benjolnya lebar.
Ah, itu mah kepentok.
Ah, udah deh Ustaz. Ah. Lah, lah.
Udah deh Ustadz, Ustadz nggak usah cegah saya untuk menentukan jalur hidup saya.
Biasanya puitis banget.
Itu kalau mau ke Kunanta bukan lewat situ, salah jalan.
Terus lewat mana, Ustadz?
Ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, udah salah, galak lagi bocah.
Tahu sosokan mau ngambek salah jalan.
Wah, itu yang disebut dengan TV mewah dalam kardus.
Di mana belinya?
Ini mau pantun pakai ditanya di mana belinya.
TV mewah dalam kardus.
Wah, ide bagus.
Yuk kita pergi.
Nyari Haikal Dodo.
Nah, ini belanjanya nih.
Udah lengkap kan, Dut?
Insya Allah lengkap.
Nih, Bapak Lele.
Asa.
Kayak.
Haikal, Dodot.
Kamu ngapain di sini, Fari?
Ini aku menukar kuponnya.
Yang baru beli dari kamu.
Gitu dong.
Eh, kalian boleh kok ambil aja semuanya.
Biar aku yang bayarin.
Rezekinya anak soleh.
Bapaknya Lilis.
Nih, aku mau nukar kupon undiannya.
Ini mah kupon udah kedaluarsa.
Udah gak laku.
Masa sih, Pak?
Nah, sekarang 2000.
Udah.
Ya.
Mereka datang mau malakin kita. Tiba-tiba datang. Wah, ayo kalian mau ke mana? Duit, duit, duit mana?
Sobri, kemarin kamu ngapain? Tinggal ninggalin aku aja. Ini nyari bantuan nih. Iya.
Bentar dulu. Tapi bantuannya nggak datang-datang kan? Anak-anak Kunanta masa dibikin malu.
Afwan Lilis, ini informasi penting banget. Bener tuh yuk, kita harus kasih tahu ke santriwati lain.
Ya, yuk. Ah, bagus. Kita harus balas dendam ke mereka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini ada apa ini? Ah, gini Pak Ustadz.
Bertiga nih mau balas dendam sama anak kampung itu yang udah malekin kita, Pak Ustadz. Ya.
Lukman? Benar tuh. Astagfirullahaladzim, anak-anakku sekalian yang
Ustadz sayangi, agama Islam melarang umatnya memiliki sifat pendendam. Kenapa?
Karena sifat pendendam itu hanya akan menghilangkan kendali atas dirinya. Tapi.
Jadilah, kata Rasul, kunu ibadallah ikhwana. Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang
Bersaudara. Fahim dong? Tapi kan Ustadz, mereka udah bertindak zolim sama kita. Masa kita nggak membela diri, nggak pukulin balik, nggak balas dendam gitu, Ustadz? Sobri, ingat firman Allah, wa jazaa'u sayyi'atun sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la.
Maksud dari ayat tersebut adalah dan bagi orang-orang yang diperlakukan secara
Zolim, mereka membela diri dan balasan.
Suatu kejahatan adalah balasan kejahatan yang serupa. Maka bagi siapa pun yang bisa memaafkan.
Dan bisa berbuat baik, maka pahalanya atas tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Karena
Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat zolim. Fahim tuh? Fahim. Tapi Ustadz.
Apa gunanya silat kalau nggak digunain, Ustadz? Gak ada gunanya dong, Ustadz, kalau nggak buat balas dendam.
Buat mukulin orang. Aduh, saya gemes banget, saya pengen balas dendam. Iya, Pak Ustadz. Itu apa gunanya? Masih kita kan apa gunanya? Iya kan apa gunanya? Astagfirullahalazim, Sobri, Sobri. Sobri, masalah begini kita selesaikan.
Nanti Ustadz akan bertemu dengan pihak berwenang, dengan ketua RT-nya. Nanti kita selesaikan dengan
Jalan musyawarah supaya tidak ada dendam di antara kita. Fahim dong? Teman-teman, sini deh, sini deh. Kumpul, kumpul, kumpul. Ada kabar penting. Sini kumpul. Ada kabar.
Dong, sabar.
Ini Lilis mau ngejelasin. Jadi kabar pentingnya adalah jeng jeng jeng, para santriwan nggak mau latihan.
Silat lagi. Kenapa nggak mau latihan silat lagi? Kenapa? Kenapa? Kenapa? Iya, kenapa? Jadi gini, anak santriwan.
Tidak mau ikut silat karena Sobri. Sobri bilang dia pernah dipalakin sama anak kampung. Oh iya.
Terus kalah melawan preman-preman. Nah, dan juga Sobri bilang silat itu ndak ada gunanya. Ya.
Cupu. Kalau menurut aku sih ya kita setuju sama Sobri. Silat emang ada gunanya.
Bener juga ya. Ya kan, bener kan? Apa gue ya emang? Emangnya.
Tak ada gunanya silat itu menurut kalian. Siapa bilang silat ada gunanya?
Pokoknya kita itu tidak boleh mengikuti sifat-sifat anak santriwan. Kita itu harus tetap latihan silat.
Supaya kita itu bisa bela diri, kawan-kawan. Iya. Gini deh, Butet. Kalau memang benar-benar kamu itu jago.
Silat, kamu latihan silat dan silat itu ada manfaatnya. Kamu coba peragain silat kamu di situ. Ayo, ditunjukin Butet. Coba Utami, ambil itu tuh kayu yang di

awan ditunjukin buta ya
Yang mana ya? Ini.
Nggak.
Ayo deh.
Satu.
Butet buktiin kalau Butet tuh bisa.
Kalau emang bener-bener kayunya patah, berarti kamu emang jago.
Bismillah. Bismillah.
Kukunya patah.
Coba satu lagi, satu lagi, satu lagi.
Nih, tambah lagi. Ya, yang lebih.
Tebel.
Ini kecil bagi Butet mah.
Betul.
Nah.
Buktinya kalau kita tuh bisa.
Aduh, palingan juga hoki.
Itu kan cuma tebal doang.
Kalau K-nya 2 deh, 2.
Satu.
Kena kan?
Kayak aku nih.
Merah.
tahan tahan tahan
tidur dulu yuk
tidur dulu yuk
Butet tuh apa-apa bisa.
Kenapa pagar Pak De?
Patah. Maafkanlah si.
Tega sekali.
Sama Pak De. Bambu ini.
Maaf, Pak De.